Nah, kalau kita berbicara soal kesehatan.
Fakta kesehatan ini menyebutkan bahwa olahraga di darat ini ternyata punya kemungkinan cedera di tulang dan juga sendi yang lebih tinggi.
Jika dibandingkan dengan olahraga di air ternyata.
Ya, Healthpedia kali ini akan mengulas olahraga air, tapi bukan berenang.
Diklaim mampu membakar kalori lebih banyak dari olahraga kardio lain dan baik untuk terapi. Paling kerasa di minggu-minggu pertama itu perbaikan.
Di perut dan di lower back saya. Tidur, merubah posisi itu nyerinya luar biasa. Perubahan pada saat duduk, duduk lama. Yang barusan Anda dengar adalah beberapa manfaat dari olahraga yang mau saya coba hari ini.
Saya sudah pakai wetsuit, tapi bukan mau berenang.
Tapi saya mau aerobik.
Yang saya maksud adalah aquarobik.
Prinsipnya sama dengan gerakan aerobik, namun dilakukan di dalam air.
Tidak perlu jago berenang, yang terpenting mampu seimbang.
Fungsinya emang membantu kita mengapung di dalam air.
Tapi justru jadi lebih menantang ya olahraganya karena gerakan kita harus seimbang.
Aquarobic sebenarnya segala umur, tidak ada masalah.
Cuman mungkin programnya saja yang berbeda-beda.
Karena perbedaan untuk anak-anak saya tidak bisa memaksakan sebuah gerakan.
Tapi prinsip-prinsip dasarnya.
Bisa kita pakai karena intinya adalah air membantu badan kita untuk bergerak.
Dia menjaga badan kita, membantu otot untuk berlatih.
Semuanya tidak ada yang dipaksain, semua datang dari diri sendiri.
Gerakan diawali dengan pemanasan dilakukan di kolam dangkal.
Yang perlu diingat, tumit tetap menyentuh lantai kolam.
Tidak boleh pointing alias jinjit.
Dan tetap rileks.
Semakin dalam air kolam renang Anda,
Semakin besar manfaat yang terasa.
Dan berjalan di dalam air ini misalnya.
Faktanya, pembakaran kalori tubuh dengan aquarobik jauh lebih banyak.
Jumlahnya 3 kali lipat lebih besar dibandingkan melakukan aerobik di darat.
Jika jogging di darat dengan durasi 30 menit, Anda bisa membakar setidaknya 240 kalori.
Maka, jogging di dalam air dapat membakar setidaknya dua kali lebih banyak kalori.

Saya sudah olahraga 60 menit saya di dalam air.
Terlihatnya mudah ya kalau dari darat.
Tapi ternyata kesimpulan saya,
Olahraga ini butuh kerja keras tubuh.
Melatih keseimbangan sekaligus juga kekuatan otot tubuh.
Langsung masuk ke dalam kamus Healthpedia saya sebagai salah satu olahraga baru.
Yang bisa Anda lakukan rutin 1 sampai 2 kali seminggu.
Daniar Ahri, Jakarta.